Kepala Staf Presiden Muldoko menegaskan
Tim pengkaji ucapan tokoh yang dibentuk Menko Polhukam.
Bukanlah upaya pemerintah untuk menggerus kebebasan berpendapat.
Menurut Muldoko, kebebasan demokrasi harus diimbangi instrumen hukum yang kuat.
Keseimbangan yang dimaksud adalah kebebasan berpendapat atau berdemokrasi.
Harus diatur sehingga tidak merugikan pihak lain.
Yakni memberi ruang kepada pihak tertentu namun sisi lain terganggu.
Tim kajian ini bersifat internal.
Ia memberikan masukan kepada Menko Polhukam tentang berbagai isu yang berkembang di masyarakat.
Dari kajian itu barulah diputuskan apakah akan diambil langkah hukum.
Langkah-langkah hukum itu tentunya ya.
Kalau sudah ada kesimpulan dari tim itu.
Maka Menko Polhukam mendapatkan masukan.
Dan itu siapa yang nanti yang akan mengambil langkah langkah hukum?
Apakah dari kejaksaan, apakah dari kepolisian, dan seterusnya.
Itu sebenarnya lebih seperti itu kondisinya.
Tidak ada upaya pemerintah untuk menghalangi kebebasan demokrasi.
Enggak sama sekali.
Sebelumnya Menko Polhukam Wiranto menegaskan tidak akan ragu-ragu.
Menindak oknum yang berupaya mendelegitimasi penyelenggara pemilu.
Bahkan pemerintah juga akan membentuk tim hukum nasional.
Untuk mengkaji tindak tanduk tokoh yang melanggar hukum pasca pemilu.
Di awal bulan Ramadan, Menko Polhukam Wiranto menggelar rapat koordinasi terbatas.
Bersama Mendagri Cahyokumolo, Menkom Info Rudiantara,
Dan Wakapolri Komjen Pol Ari Dono Sukmanto di kantor Kemenko Polhukam Senin kemarin.
Menurut Wiranto, pemilu serentak 2019 yang tergolong terbesar dan tersulit di dunia.
Telah berjalan damai dan sukses.
Pemilu ini pun mendapatkan perhatian dan
Apresiasi dari negara-negara di dunia.
Wiranto meminta sejumlah pihak untuk berhenti berupaya memecah belah persatuan.
Mendelegitimasi lembaga pemerintahan, menyebarkan fitnah, serta ujaran kebencian.
Tidak akan ragu-ragu lagi untuk menindak tegas siapa pun.
Menindak tegas siapa pun yang nyata-nyata melawan hukum.
Yang bertujuan untuk mendelegitimasi penyelenggara pemilu.
Yang sementara ini sedang melaksanakan.
Tugasnya dengan sungguh-sungguh untuk menuntaskan perhitungan suara.
Pemantauan terhadap pelanggaran hukum juga dilakukan di dunia maya alias media sosial.
Wiranto ingin Kemenkominfo bertindak tegas terhadap media yang mendorong pelanggaran hukum.
Menindaklanjuti kesepakatan dalam rakor terbatas.
Pemerintah juga akan membentuk tim hukum nasional untuk mengkaji ucapan, pemikiran,
Dan tindakan tokoh yang melanggar hukum pasca pemilu.
Hasil rapat salah satunya adalah kita membentuk tim hukum ya, nasional.
Yang akan mengkaji ya, ucapan, tindakan, pemikiran dari tokoh-tokoh tertentu.
Siapa pun dia yang nyata-nyata melawan hukum.
Wiranto menyebut tim hukum nasional tersebut terdiri dari beberapa pakar.
Yang saat ini sudah melakukan komunikasi dengan tim tersebut.
Ya, hasil rapat koordinasi terbatas Kemenko Polhukam bersama dengan ada beberapa menteri tadi.
Dan juga Wakapolri menghasilkan beberapa poin.
Di antaranya ini yang akan menjadi topik pembahasan kita adalah.
Soal pembentukan tim hukum nasional untuk mengawasi tindak tanduk para tokoh.
Yang potensial begitu kira-kira untuk melanggar hukum apalagi pasca pemilu.
Mungkin sifatnya bisa upaya-upaya.
Provokasi dan juga oknum yang mendelegitimasi penyelenggaraan pemilu.
Tepatkah langkah tersebut dilakukan atau diambil oleh Kemenko Polhukam?
Atau ini justru berpotensi mengarah kepada pemerintahan yang represif?
Atau mungkin belum perlu dan lain sebagainya.
Kita akan ulas malam hari ini.
Di studio sudah hadir Bang Abdul Manan, Ketua Umum Aliansi Jurnalis Independen atau AJI Indonesia.
Selamat malam, Bang Abdul.
Dan di ujung sudah ada Bang Ferry Amsari.
Direktur Pusako Fakultas Hukum Universitas Andalas.
Selamat malam Bang Ferry.
Dan di ujung telepon sudah ada Pak Sri Yunanto, Pak Yunanto.
Staf ahli Menko Polhukam lewat sambungan telepon.
Pak Yunanto, selamat malam.
Selamat malam, Mas.
Selamat malam rekan-rekan di studio.
Ya, baik Pak Yunanto.
Nanti kami juga akan menghubungi Wakil Ketua DPR Bang Fahri Hamzah.
Untuk kemudian mengetahui, menggali apa perspektif.
yang ada di dalam hal ini
Dari Bang Fahri mengenai hasil rapat dari Kemenko Polhukam.
Tapi saya akan ke Pak Yunanto terlebih dahulu.
Pak Yunanto, jadi sebenarnya apa yang menjadi dasar sumbernya?
Bahwa kemudian perlu ada tim hukum nasional.
Yang tadi sudah dijelaskan oleh Pak Wiranto.
Apa yang menjadi keresahan sebenarnya?
Apakah betul ada keresahan?
Atau ini semata mata karena pasca pemilu saja?
Ya, terima kasih.
Mas siapa nih?
Ya, jadi gini Mas Reinhardt.
Tugas dan fungsi Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan.
Adalah melakukan koordinasi sinergitas.
Jadi seluruh aparat penegak hukum.
Dan juga aparat aparat yang bertanggung jawab di bidang politik.
Termasuk melakukan pengendalian. Ya.
Pengendalian di sini.
Nah, kita tahu bahwa sekarang ini pemilu sudah memasuki tahap.

Dan di luar sana kita mendengar juga statement-statement.
Dari beberapa tokoh yang kita bisa kategorikan sebagai.
Ada sebagian provokasi hasutan.
Dan juga bahkan sudah mengarah kepada satu kalimat kalimat.
Seperti pemakzulan, diskualifikasi.
Ada juga yang tadi barusan saya dengar di video.
Yang akan melakukan pengepungan terhadap KPU dan lain sebagainya.
Nah, tentu tugas pemerintah adalah menciptakan suasana.
Mengawal jalannya demokrasi ini.
Yang dalam pemilu ini dilakukan oleh para penyelenggara pemilu.
KPU, Bawaslu, dan juga nanti kalau ada sengketa kepada MK.
Nah, dalam mengawal itu kita harus menciptakan suasana.
Yang aman, kondusif, ya, dan juga tentram tertib kepada masyarakat.
Sehingga apalagi memasuki bulan Ramadan ini.
Nah, tetapi apa yang kita lakukan itu harus dalam koridor hukum.
Karena ini negara adalah negara hukum.
Nah, oleh karena itu pemerintah tidak saja cukup.
Dengan mengandalkan aparat aparat penegak hukum.
Yang sekarang sudah ada seperti Polri, Kejaksaan.
Kehakiman, pengadilan dan sebagainya gitu.
Tetapi pemerintah juga meminta masukan.
Meminta masukan dengan cara membentuk satu tim.
Nah, tim ini sebenarnya walaupun tadi disebut adalah tim nasional.
Tapi sejatinya adalah tim asistensi.
Yang nanti Ini bentuknya apa sih Pak Yunanto? Bentuknya itu apa tim?
Akan melakukan satu kajian ya terhadap fakta fakta yang berkembang di lapangan.
Kita sudah mengumpulkan beberapa fakta-fakta awal. Nah, fakta-fakta awal.
Ini akan dikaji oleh tim ini.
Yang ini menjadi tugas pokok daripada Menko Polhukam. Gitu.
Kemudian baru nanti dari kajian itu untuk bisa dilanjutkan.
Apakah pengertiannya nanti apakah bisa dilanjutkan ke dalam satu proses proses penegakan hukum.
Seperti apa namanya, klarifikasi, dimintai keterangan, penyelidikan, penyidikan, dan lain sebagainya.
Dan seterusnya. Nah, ini adalah bagian dari proses penegakan hukum. Oke.
Ini adalah tim asistensi.
Tim asistensi yang dibentuk oleh Menko Polhukam dalam rangka tugas fungsi.
Daripada Oke Pak, kita bisa tangkap maksudnya.
Apa tadi? Halo, Pak. Melakukan satu kajian ya.
baik pak yunanto
Dan memberikan masukan. Ya, gimana?
Oke, iya, kami sudah tangkap maksudnya.
Fakta-fakta awal ini tadi sudah ada kata Pak Yunanto ya.
Jadi sebenarnya ini kan kalau saya mungkin agak salah atau apa.
Apakah ini kemudian mengawasi pernyataan pernyataan tokoh tokoh?
Tertentu dalam hal politik misalnya.
Yang kemudian ini potensial melanggar hukum.
Itu kan yang kemudian ditargetkan dalam tim hukum nasionalnya atau bagaimana?
Jadi kan semua ya baik tokoh, figur, yang nggak tokoh.
Kan ini kan ada yang disebut tokoh ya.
Dari temuan-temuan kita ini memang ada yang klasifikasi tokoh.
Ada orang-orang yang baru yang memberikan satu statement.
Ada kelompok-kelompok dan lain sebagainya.
Atau dipelajari gitu ya.
Dan ini adalah yang pelajari oleh para ahli-ahli hukum gitu.
Bersama dengan aparat penegak hukum.
Oke, baik. Kita bisa sama Bang Fahri Hamzah, mungkin sudah tersambung atau belum?
Selamat malam, Bang Fahri.
Malam ya.
Baik, Bang Fahri, tadi sudah ada pernyataan dari Pak Menko Polhukam.
Tadi juga disampaikan lagi, diperjelas lagi oleh staf ahlinya.
Dalam dialog malam hari ini.
Anda melihat apa, Bang Fahri, dari rencana Menko Polhukam membentuk tim hukum nasional ini?
Perlukah itu dilakukan atau sebetulnya tidak perlu?
Jadi kita tidak bisa bicara perlu tidak perlu dulu.
Yang kita perlu bicara ini adalah cara berpikir negara demokrasi itu.
Saya kira ini yang gagal dipahami oleh pemerintah.
Karena pemerintah ini tidak punya national security analyst yang canggih.
Tidak punya intelektual berbasis ilmu demokrasi yang baik.
Dia nggak punya lawyer-lawyer berkelas ya.
Dan juga kayaknya terputus pemahamannya dari konsepsi amandemen keempat konstitusi kita.
Nah, inilah yang kemudian membuat mereka ini agak
Gelagapan sebenarnya karena ini kan kebebasan yang sama dengan yang kita alami.
Tahun 2021 tahun yang lalu ketika reformasi itu ada kebebasan rakyat.
Tapi kita mendesain cara merespon negara terhadap kebebasan itu berbeda dengan konsepsi negara otoriter.
Oke, jadi Anda melihat ini gelagapan ini, Bang Fahri?
Bukan soal, ya itu tadi, ini nggak memahami konsepsi besarnya itu.
Jadi saya kira ini memang pemerintah yang agak misleading ya dalam pikiran-pikiran besarnya terkait demokrasi.
Kebebasan sipil, freedom of speech dan sebagainya itu kayaknya dia nggak paham ini gitu loh.
Sayang sekali sih pemerintahan, kok ada bisa pemerintahan ide-ide begini dia nggak paham.
Oke, memang seharusnya menurut Bang Faris seperti apa?
Freedom of speech, kebebasan berdemokrasi itu sebenarnya bagaimana konsep besarnya?

jadi gini dalam demokrasi itu dianggap rakyat itu

Lebih penting daripada pemerintahan, daripada negara.
Karena itulah kebebasan rakyat dan keselamatan rakyat itu harus dijaga.
Termasuk kebebasannya di dalam berekspresi, menyatakan pendapat, protes dan sebagainya.
Sebab itu yang akan menjadi modal bagi pertumbuhan dan perkembangan masyarakat.
Kita ikut demokrasi ini kan karena lihat Amerika jadi negara hebat, Eropa jadi negara hebat.
Kebebasan mengantarkan negara itu pada di titik puncak-puncak peradaban mereka.
Dalam sejarah juga demikian.
Kita pilih kebebasan itu supaya rakyatnya yang berkembang dan bertumbuh.
Negara menyesuaikan diri dan mengelola kebebasan itu.
Sehingga kebebasan itu menjadi kekuatan kita di dalam bersaing dengan negara-negara lain. Bang Fahri.
Bukan malah dibalik gitu.
Bagaimana kalau kemudian dibalik lagi?
Misalnya begini, kebebasan kan juga harus ada batasannya, harus ada koridor hukumnya.
Jadi gini, kebebasan itu kalau mau dirampas itu harus pakai undang-undang, nggak bisa pakai pengumuman menteri. Tidak bisa kemudian
Ya itu salah cara berpikirnya.
Jadi lagi-lagi ini payung besarnya mereka nggak paham ini. Oke.
Jadi yang penting itu rakyat, negara ini harus dibatasi.
Karena yang bikin rusak itu negara. Jadi jangan dibalik.
Yang bikin rusak ini yang sudah dibayar maling lagi segala macam itu negara.
Rakyat tuh nggak usah dipersoalkan, rakyat itu udah punya mekanisme sendiri.
Dulu nggak ada negara juga rakyat itu survive kok.
Negara itu lahir justru bikin rusak gitu loh.
Itulah tesis dasarnya itu.
Oke, jadi menurut Anda ada yang salah dengan cara berpikirnya begitu.
Sehingga tiba tiba mengeluarkan pernyataan yang membuat tim hukum nasional itu ya, Bang Fahri ya?
Jadi saya kira ini perlu belajar apa itu esensi dari amandemen keempat. Khusus.
Pasal 28 itu perlu mereka baca lebih banyak.
Kasihan juga. Saya sedih melihat mereka ini.
Karena kelagepan nggak ngerti konsep dasarnya gitu loh.
Oke. Baik, Bang Fahri tahan dulu ya, kita harus break.
Nanti kita akan tanyakan sebentar ke teman-teman di studio yang sudah hadir.
Para pakarnya juga masing masing juga bicara mengenai hukum.
Kita harus break terlebih dahulu. Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, sebelum nanti saya akan lagi ke Pak Yunanto dan juga Bang Fahri.
Saya akan ke Bang Ferry dulu.
Bang Ferry, gimana kalau dalam perspektif hukum ini kan sepertinya memang untuk pelanggaran hukum kan.
Tapi kalau dari Bang Ferry melihat dari kacamata hukum itu sebenarnya bagaimana sih apa yang disebut dengan tim hukum nasional dari segala cara caranya?
Ya, kalau dilihat saya tidak tahu persis apa yang ada di dalam pikiran Pak Wiranto ya.
Sehingga kemudian menurut saya ini lebih mirip blunder yang dilakukan di akhir-akhir masa jabatan.
Blundernya kenapa itu, Bang?
Karena eksplisit di dalam Undang Undang Dasar pasal 28, 28F ya.
Bahwa setiap orang itu dijamin kemerdekaan bersikap, berkumpul, menyatakan pendapat dan pikirannya.
Lalu 28F dia berhak mendapatkan informasi, mengolah informasi dan menyampaikan informasi kepada publik dalam bentuk media apa pun ya.
Nah, artinya ada kebebasan.
Yang tentu saja ada batasan.
Nah, kalau batasan itu semua prosedurnya sudah ada jalannya.
Misalnya kalau ada pernyataan yang mengganggu proses penyelenggaraan pemilu, ada undang-undang pemilu, ada Sentra Gakumdu sebagai aparat yang akan menyelesaikannya.
Ada polisi, ada jaksa yang bisa kemudian digunakan untuk mengantisipasi langkah-langkah yang mau merusak atau mendelegitimasi proses penyelenggaraan.
Provokasi, ujaran kebencian dan sebagainya macam itu.
Kalau di dalam media sosial sudah ada undang undang ITE dan segala macam yang bisa digunakan.
Jadi membentuk tim baru yang mencoba menganalisa sesuatu yang dianggap provokatif atau bukan, dan itu bukanlah nomenklatur Kementerian Koordinator Bidang Politik dan Hukum.
Menurut saya ini jauh melenceng dari undang undang kementerian negara ya.
Dan jauh pula melenceng dari semangat yang ada di Undang-Undang Dasar.
Jadi langkah-langkah yang menurut saya agak aneh di.
Sebelum berakhirnya masa jabatan Pak Wiranto. Apakah tujuannya baik atau tidak baik, memang itu akan jadi perdebatan.
Bisa saja Pak Wiranto mengatakan ini baik.
Tapi kan ini bicara hukum, ada koridornya masing masing.
Koridor yang sekarang dipilih belum tepat menurut Anda?
Toh kalau memang ada permasalahan yang disampaikan oleh Menko Polhukam, kan bisa digunakan proses ada jaksa, ada kepolisian, ada sentra Gakumdu kalau bicara pemilu.
Dan setiap langkah-langkah yang menyimpang dari prosedur atau ketentuan undang-undang sudah ada tata caranya.
Kalau mungkin ada hasutan yang mencoba untuk merusak proses penyelenggaraan pemilu, gunakan sentra Gakumdu.
Yang di dalamnya ada Bawaslu, ada kepolisian, ada kejaksaan.
Nah, tinggal digunakan saja.
Nah, pertanyaan besarnya adalah kenapa kemudian menteri koordinator yang fungsinya mengkoordinir.
Agar tidak saling bertabrakan, membentuk tim tersendiri.
Kenapa?
Tidak menggunakan.
Tidak mungkin akan jadi bertabrakan.
Apakah kemudian tim itu memiliki kekuatan hukum, landasan hukum? Tidak.
Nomenklatur kementerian bukan itu.
oke iya iya nanti kita akan tanyakan ke pak yonanto soal itu
Tapi sebelum itu saya akan ke Bang Abdul dulu.
Dari kacamata misalnya tadi soal kebebasan berekspresi dan lain sebagainya, tadi juga sempat disinggung oleh Pak Wiranto akan menutup media yang membantu pelanggaran hukum.
Ya bagaimana?
Ini pernyataan yang sangat mengejutkan dari Pak Wiranto karena menyebutkan bahwa media yang membantu penyalahgunaan membantu pelanggaran hukum akan ditutup.
Ini kita lama tidak pernah mendengar pejabat pemerintah mengatakan akan menutup media.
Makanya ini menjadi kehebohan tersendiri di kalangan wartawan karena menutup media.
Pernyataan menutup media itu kan mengesankan bahwa Terakhir kapan itu, Bang? Ada
Pernyataan akan memberi.

Itu zaman kita masih Orde Baru, kita sangat familiar lah dengan kata-kata itu.
Dan karena ini disampaikan oleh Menteri Koordinator Politik dan Keamanan.
Jadi ini dianggap sebagai bukan pernyataan yang bisa disepelekan begitu.
Nah, makanya tentu saja menurut saya penting pemerintah mengklarifikasi.
Khususnya Pak Wiranto, penjelasan soal akan menutup media itu.
Karena itu menimbulkan spekulasi yang tidak perlu, karena menimbulkan kecurigaan.
Apa pemerintah mau mengulang sukses masa Orde Baru menindas pers dengan pemberedelan?
Meskipun ini belum clear ya sebenarnya media apa.
Apakah media massa, media sosial atau apa ini yang belum clear.
Ya, itulah yang perlu diklarifikasi oleh Pak Wiranto.
Sebenarnya siapa yang dimaksud?
Media dalam pernyataan yang disampaikan Pak Wiranto itu.
Kalau kemudian itu adalah media massa?
Ya, menurut saya kalau itu pernyataan disampaikan oleh menteri dengan mengatakan akan menutup media.
Kita layak prihatin karena jangan-jangan Pak Wiranto tidak.
Apa yang tergerus dari itu misalnya?
Kita punya Undang-Undang Nomor 40 tahun 99 tentang pers yang menyatakan tidak akan ada pemberedaran terhadap pers.
Jadi kalau misalnya ada pernyataan seperti itu.
Itu kan berarti pernyataan dari orang yang tidak mengerti.
Bagaimana menanggapi segala bentuk evaluasi ini dari teman teman di studio?
Juga tadi Bang Fahri Hamzah katakan.
Mulai dari koridor hukumnya kurang tepat.
Medianya ini maksudnya media yang mana, kenapa harus ditutup dan lain sebagainya?
Ya, mulai dari yang terakhir dulu ya.
Jadi sudah diklarifikasi, Mas Manan.
Jadi konferensi pers pertama Pak Wiranto itu yang disebut adalah medsos.
Jadi medsos ini menjadi kewenangan Kemenkominfo untuk melakukan take down bagi medsos-medsos. Ya.
Yang kontennya itu melanggar hukum dalam konteks pornografi, radikalisme.
Itu sudah dilakukan.
Dan juga nanti jadi medsos-medsos yang kontennya adalah melanggar hukum yang lain gitu.
Kita tahu semua undang-undang terkait dengan itu.
Dan tadi Pak Wiranto juga sudah mengklarifikasi kalau kita lihat wawancara di satu TV ini hari ini.
Bahwa itu tidak, itu terkait dengan media cetak misalnya.
Itu nanti menjadi wewenang daripada Dewan Pers.
Dan juga untuk media elektronik itu menjadi wewenang dari.
Kalau soal hukumnya ini bagaimana?
Jadi yang dimaksud menutup itu sebenarnya memutus informasi elektronik.
Yang terkait dengan kontennya adalah pelanggaran hukum.
Dan ini sudah dilakukan.
Bahkan kita tadi cek ke Kominfo memang sudah ada 799 ribu ya akun-akun yang terkait dengan pornografi.
Perjudian, penipuan, juga termasuk juga radikalisme.
Nah, ini kita sekarang menghadapi satu situasi di mana media sosial itu digunakan untuk melakukan hasutan, provokasi.
Ee.
Kemudian juga ujaran kebencian, bahkan penghinaan, termasuk ada kata-kata yang terkait dengan lambang negara.
Nah, ini kita kaji apakah konten-kontennya itu sudah masuk di dalam kategori yang itu.
Nah, itu satu soal media.
Terus yang kedua adalah soal kebebasan.
Kita, ya pemerintah itu mendukung sepenuhnya terhadap kebebasan.
Kalau kita lihat sekarang misalnya kebebasan berekspresi dan kebebasan daripada berasosiasi ya.
Ini organisasi masyarakat misalnya sudah tumbuh sekian 300-an ribu lebih, ya kan.
Kemudian juga, ya saya kira media kita masih bebas ya.
Orang seperti Bung Fahri itu kan juga dibiarkan untuk berbicara gitu.
Karena masih dalam koridor-koridor kebebasan itu.
Tapi betul bahwa kebebasan itu ada batasan.
Kalau itu sudah menyangkut pada keamanan negara.
Menyangkut kepada lambang lambang negara.
Dan menyangkut pada ketertiban umum, juga keselamatan negara.
Nah, justru tadi dikatakan bahwa tim yang dibentuk itu adalah melupakan partisipasi masyarakat.
Itu merupakan kehati-hatian masyarakat.
Walaupun masyarakat, walaupun pemerintah itu tidak ragu dan akan tegas.
Tetapi tetap dalam koridor hukum.
Maka ada kehati-hatian dengan membentuk tim asistensi.
Jadi tim asistensi itu fungsinya tidak melakukan penegakan hukum.
Ini memberikan masukan.
Memberikan masukan kepada para aparat penegak hukum.
Ini adalah bagian dari partisipasi publik.
Jadi jangan terlalu dibaca ke mana-mana.
Itu merupakan fungsi daripada Kementerian Koordinator Politik, Hukum dan Keamanan.

Karena saya harus ke Bang Fahri Hamzah yang memang tidak bisa lama-lama bergabung dengan kita.
Bang Fahri, ini untuk orang misalnya gini.
Kalaupun kebebasan berekspresi harus diatur.
Dan kemudian kalau yang memang masih dalam koridor yang tidak melanggar hukum.
Sebenarnya tidak ada apa-apa, Bang Fahri, mengenai itu.
Jadi gini ya, cara berpikirnya mesti dibalik.
Saya mencurigai yang merusak ini kan.
Pikiran dari dalam negara.
Siapa yang bilang bahwa pikiran Pak Yunanto tadi itu benar?
Siapa bilang pikirannya dia itu tidak perlu diedit?
Tidak dianggap membahayakan negara.
Siapa bilang pikiran-pikiran pejabat itu?
Yang disumpah untuk tidak berbohong.
Itu tidak membahayakan kehidupan negara.
Siapa yang memberi hak kepada Anda?
Dalam pemerintahan untuk mengedit pikiran publik.
Sementara publik tidak punya hak mengedit pikiran Anda.
Sementara publik tuh kalau ngomong nggak.
Efeknya kepada APBN.
Nggak ada efeknya kepada apa namanya.
Kepada kekuasaan, kepada uang.
Sementara pejabat-pejabat ini.
Omongan-omongannya itu kan efeknya kepada uang dan kekuasaan.
Yang lebih berbahaya itu justru omongannya para pejabat publik.
Karena itulah ada undang-undang tentang keterbukaan informasi publik.
Ada delik tentang kebohongan publik dan sebagainya.
Kita mesti curiga kepada negaranya.
Nah, jangan dibalik gitu.
Ini masyarakatnya yang mau diedit.
Itu terbalik dalam cara berpikir demokrasi.
Dan kita telah secara permisif membiarkan negara mengedit kampus.
Sekarang ini orang bicara di kampus tidak sembarangan.
Seminar di kampus dilarang.
Media massa sekarang program-program tertentu diminta dihentikan.
Katanya atas nama kepentingan nasional.
Diskusi di media massa harus dihentikan.
Seterusnya itu kan bahaya.
Hak saudara apa untuk melarang-larang orang?
Itu kalau mau bicara hukum, bawa ke proses hukum.
Jangan bikin aturan-aturan yang nggak ada dalam undang-undang.
Tegakkan saja undang-undang yang sudah ada.
Malah menurut saya kita udah agak kebablasan.
Pakai IT untuk menjadi pasal karet.
Orang nulis status masuk bui.
Ini semua udah kebablasan.
Salah cara memahami demokrasinya.
Saya kira ini juga hukuman kepada pers.
Karena pers selama ini agak membiarkan permisivisme edit terhadap pikiran publik ini.
Jangan dibiarkan terus.
Saya ini kan ngomong begini ini kan karena mereka nggak berani sentuh.
Karena saya anggota DPR yang punya imunitas dalam berbicara.
Coba kalau saya orang umum udah.

Itu.
Tim pemret-pemret yang tua aja dilarang ngomong. Kita diam semua dan ini nggak boleh dong.
Sehat bagi bangsa itu kalau orang itu bebas bicara, bebas berekspresi.
Dan yang jahat itu jelek.
Lex certa, lex stricta itu ada definisinya jahat.
Jangan omongan dianggap jahat.
Bahaya betul ini. Baik, baik.
Bang Fahri, negara seperti ini gitu.
Ya, Bang Fahri, tapi kan yang terjadi saat ini di sosial kita saat ini setelah pemilu kan memang cukup kencang, Bang Fahri.
Ada sejumlah desakan, ada sejumlah kritikan-kritikan cukup pedas.
Kemudian ada upaya upaya yang dinilai sebagian pihak.
Ini kan yang tampaknya sedang mencoba untuk direduksi oleh Kemenko Polhukam.
Kalau kita bisa tangkap dari apa yang disampaikan.
Kalau Anda dikritik, Anda dikasih uang oleh negara untuk membela diri dan untuk menjelaskan kepada masyarakat.
Uangnya udah diterima tiap bulan.
Jangan menjelaskan ke masyarakatnya malas.
Ngomong kepada masyarakat apa yang terjadi, gitu caranya.
Jangan kemudian rakyat nggak boleh ngomong.
Seolah olah negara ini benar semua.
Nggak gitu cara berpikirnya.
Dalam demokrasi negara harus menjelaskan apa yang dia lakukan.
Transparan dalam akuarium.
Padahal memang masalah banyak kok.
Masa ada orang mati di atas 500 kita suruh diem?
Akan nggak benar begini caranya.
Bagi Republik ini makin banyak orang ngoceh, kupingnya pemerintah aja perlu dipertebal.
Supaya kita sehat semua gitu loh.
Jangan semua orang mau ditangkap.
Ya, jadi kalau kemudian ini kebijakan ini akhirnya menjadi sebuah produk dari Kemenko Polhukam,
Menurut Bang Fahri bagaimana ke depannya?
Kalau memang ini akhirnya jadi, ya ini kan masih rencana sebetulnya.
Ya kan kita punya mekanisme melawan yang cukup banyak.
Cuman kan kita sayangkan kualitas dari percakapan dari istana.
Dan dari kantor pemerintah ini kok makin mundur gitu loh.
Harusnya mereka lebih maju di dalam mendukung kebebasan dan demokrasi.
Dengan narasi yang benar.
Ngomongnya kita mendukung kok makin banyak ormas makin banyak.
Bukan itu caranya.
Kena nggak pikirannya itu?
Ini nggak kena pikirannya itu.
Oke, baik. Terima kasih banyak Bang Fahri Hamzah sudah berbagi bersama dengan.
Kami. Silakan lanjutkan percakapan.
Bung Ferry, silakan. Terima kasih.
Kita akan lanjutkan nanti usai jeda bersama dengan Bung Ferry, Bang
Abdul Manan dan juga Pak Yunanto usai break, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Nanti saya akan ke Pak Nanto dan juga Bang Abdul Manan, saya ke Bang Ferry kalau begitu.
Kalau kemudian Kemenko Polhukam ingin, ini kan ingin kemudian mencegah hal-hal.
Yang sifatnya potensi melanggar.
Hukum, apalagi setelah pemilu dan lain sebagainya.
Bagaimana seharusnya kemudian dibentuk ini, Bang Ferry?
Kan menteri koordinator itu tugasnya mengkoordinir.
Bidang beliau kan politik, hukum, dan keamanan.
Nah, ada beberapa kementerian yang dia bisa koordinir.
Ada Kementerian Hukum, ITE, Kementerian Informasi, kemudian Kejaksaan, Kepolisian.
yang bisa dibicarakan langkah apa ya
Yang bisa dibicarakan langkah apa yang paling tepat.
Nah, ini kan di luar institusi yang sudah ada, yang inkonstitusional ini.
Menteri koordinator meloncat dari tugas dan tugas nomenklaturnya di dalam undang-undang Kementerian Negara ya.
Mencoba melakukan eksekusi tersendiri, membentuk tim ya, yang memberikan pendapat.
Lalu pertanyaannya, pendapat mereka untuk apa?
Kalau kemudian pendapatnya itu kemudian diserahkan kepada lembaga tertentu.
Atau kepolisian, kenapa tidak kemudian lembaga itu saja langsung bertindak?
Kan ini kan menambah biaya negara lagi.
Saya takutnya ini langkah-langkah untuk memberikan kesan kepada kubu lain ya.
Ini sudah ada tim yang akan menilai setiap ucapan Anda, Anda berhati-hati.
Padahal itu tidak ada dampak hukumnya.
Karena ini kan tim asistensi tadi kata Pak Yunanto.
Yang sama sekali sebenarnya tidak ada.
Ruang bagi mereka untuk memberikan dampak terhadap pernyataannya.
Jadi ini mubazir saja menurut saya.
Jadi mestinya setiap menteri bertugas di koridor masing masing.
Saya pikir harus ada atensi kesabaran yang tingkat tinggi ya.
Dari kementerian untuk mengelola segala hal yang kemudian timbul di masyarakat.
Misalnya ada pernyataan tokoh-tokoh yang sedang diributkan akhir-akhir ini.
Kalau pernyataan itu berdampak kepada kenyamanan negara, ya proses.
Nah, ini kan takutnya kalau diproses ada yang marah.
Kalau marah kemudian ada people power katanya ya.
Nah, ini kan ada antisipasi yang sudah mestinya disiapkan.
Kalau publik dijelaskan ada pergerakan pergerakan yang negatif kepada keamanan negara.
Publik pasti akan menerima kalau ada tindakan persuasif untuk menghentikan itu.
Nah, sayang ini kan lebih kepada semacam gimmick politik ya.
Menurut saya ya, karena tidak ada juga fungsinya ya.
Apa sih dampaknya tim ini bagi proses penegakan hukum?
Menurut saya tidak ada.
Toh kalau kepolisian tidak menganggap apa yang dinyatakan oleh tim sebagai sebuah tindak pidana, tidak ada prosesnya.
Kalau ini berkaitan dengan pemilu kan mesti masuk ke sentra Gakumdu dulu.
Sentra Penegakan Hukum Terpadu.
Ya kalau kemudian prosesnya dari tim, lalu Pak Wiranto menyampaikan ke Sentra Gakumdu.
Jangan-jangan kubu oposisi akan bilang ini ikut campur pemerintah terhadap proses penyelenggaraan pemilu yang mestinya independen.
Nah, jadi jangan kemudian membentuk tim yang ujung-ujungnya salah langkah dan kemudian berdampak lebih negatif.
Bang Abdul Manan, sudah dikoreksi tadi, bukan media mainstream ya, bukan media arus utama, tapi media sosial.
Apakah sudah cukup sampai di situ?
Sudah agak lega atau justru sebenarnya ada perspektif-perspektif yang lain dari Bang Abdul Manan?
Ya, itu kan pernyataan yang mungkin juga perlu diklarifikasi juga apakah itu pernyataan memang fakta yang sebenarnya.
Atau misalnya argumen yang dibangun setelah ada keributan di tengah masyarakat.
Nah, kalau misalnya itu pernyataan yang memang faktanya seperti itu, ya itu pernyataan yang agak ya sedikit melegakan.
Walaupun kita tetap juga apa.
Melihat bahwa deklarasi terbuka seperti itu kan pernyataan yang kurang simpatik juga dari pemerintah kan.
Mengesankan bahwa pemerintah ini seperti panik terhadap apa yang berkembang dalam beberapa hari ini.
Paniknya itu bagaimana maksudnya Bang Abdul Manan?
Sesuatu proses hukum terhadap penghinaan terhadap pemerintahan, ujaran kebencian, itu kan sebenarnya regulasinya sudah ada.
Aparat penegak hukumnya juga ada.
Sehingga ketika membuat pernyataan secara terbuka dengan membentuk dan membentuk tim secara khusus untuk menangani soal itu.
Mengesankan bahwa ini sesuatu yang di luar hal yang biasa.
Jadi kan itu Mungkin karena melihat situasi pasca pemilu untuk mengantisipasi hal-hal yang sifatnya mendelegitimasi pemilu atau apa?
Ya, saya kira sah sah saja misalnya pemerintah bereaksi terhadap perkembangan baru pasca pemilu itu.
Tapi saya kira kan juga pemerintah juga harus cukup strategis mempertimbangkan jangan sampai reaksinya itu menimbulkan eskalasi baru.
Ini menimbulkan eskalasi baru justru.
Saya kira ini seperti menimbulkan eskalasi baru.
Dan yang kita juga khawatirkan kan begini, kalau ada pernyataan perang terhadap pernyataan yang menyerang pemerintah seperti ini.
Kita kan nggak tahu apakah yang menjadi sasaran itu misalnya orang orang yang benar benar melontarkan ujaran kebencian.
Siapa yang bisa menjamin bahwa orang yang mengkritik pun akhirnya kena libas oleh proses ini.
Itu sesuatu efek yang saya kira harus diantisipasi dan seharusnya itu yang tidak boleh terjadi.
Oke, saya harus break dulu, nanti saya akan ke Pak Nanto untuk mempertegas lagi sebetulnya.
Memang bacaannya dari Kemenko Polhukam dalam rapat terbatas kemarin itu apa?
Menyikapi pemilu ini? Apakah ada bayangan-bayangan tertentu atau ada bentuk-bentuk antisipasi tertentu sehingga perlu dibuat ini atau bagaimana?
Tapi kita harus jeda di segmen terakhir.
Kita akan ulas lebih dalam lagi.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, sudah banyak tadi perspektif setelah kemarin Pak Wiranto menyatakan ada akan membentuk tim hukum nasional, tim asistensi.
Tadi bahasanya Pak Yunanto.
Ya, mungkin kita bisa elaborasikan lebih jauh lagi.
Di segmen terakhir ini saya ingin coba dengarkan masing-masing bagaimana kesimpulannya, termasuk juga dari Pak Yunanto.
Sebetulnya apa yang dibayangkan ketika dalam rapat terbatas itu Pak Yunanto oleh Pak Wiranto misalnya ke depan setelah pemilu ini sebenarnya ada kekhawatiran apa sebetulnya?
Ya, jadi gini.
Jika saja.
Pada masa-masa akhir pemilu ini.
Tahap-tahap akhir ini.
Semua pihak legowo yang menang maupun yang kalah.
Yang kira-kira nanti akan kalah.
Menerima hasil pemilu.
Sesuai dengan kesepakatan.
Tidak ada ancaman pengepungan pemilu.
Tidak ada ancaman akan mendiskualifikasi salah satu paslon.
Tidak ada ancaman, bahkan ya pemakzulan.
Tidak ada ancaman akan terjadinya people power.
Nah, ini situasinya situasi biasa.
Nah, negara punya aparat yang mereka juga bekerja dan mengumpulkan informasi perkembangan yang terkini di lapangan. Ya.
Tetapi saya tidak akan secara rinci menjelaskan.
Kan tadi saya jelaskan di depan.
Negara ini adalah negara hukum. Ya.
Dan kita akan bekerja sesuai dengan koridor hukum.
Jadi ketegasan kita adalah ketegasan dalam koridor hukum.
Nah, di dalam menegakkan hukum, negara perlu kehati-hatian.
Negara menggunakan mekanisme demokrasi, yaitu apa?
Partisipasi dari mana?
Tentu partisipasi dari para ahli yang mengerti hukum.
Yang bisa juga memberikan pandangan kepada pemerintah.
Dalam hari ini adalah Menteri Koordinator Politik, Hukum, dan Keamanan.
Sehingga nanti apabila betul tadi melakukan koordinasi.
Dengan aparat penegak hukum itu.
Kita mempunyai satu pertimbangan yang lebih kuat.
Dan itu kalau pertimbangannya itu lebih kuat.
Banyak pertimbangan-pertimbangan dari banyak segi.
Itu kita akan mencapai satu kebenaran.
Sehingga nanti dalam negara dalam melangkah itu tidak salah.
Jangan ditafsir macam-macam. Ya.
Karena ini situasinya seperti itu.
Dan saya kira ini yang dilakukan oleh Menko.
Polhukam ya dalam konteks kehati-hatian agar tidak.
Tadi justru harusnya itu kalau dalam memberikan pertimbangan hukum itu.
Melibatkan masyarakat yang dalam hal ini adalah para ahlinya.
Itu justru seharusnya diapresiasi bahwa ini adalah mekanisme demokrasi.
Yang di situ merupakan konsultasi publik.
Kalau Menko Polhukam mengumumkan itu adalah bagian daripada akuntabilitas publik.
Selain juga mengatakan kepada masyarakat.
Ini loh memang ada perkembangan fenomena.
Tapi negara, ya, negara itu tidak ragu ragu untuk menegakkan hukum.
Untuk menjamin stabilitas hukum begitu ya Pak ya?
Stabilitas politik dan juga hukum.
Oke baik, Pak Yunanto, begini Pak Yunanto.
Bagaimana kemudian menjamin bahwa nantinya tim asistensi ini ataupun tim hukum ini.
Tadi kan kata Pak Nanto karena ada yang tidak menerima pemilu dan lain sebagainya.
Bagaimana menjamin bahwa ini bukan menjadi instrumen untuk menuju terhadap pihak pihak oposisi?
Enggak, ya semua.
Ya kan, semua saja kan yang berpotensi.
Melanggar hukum itu kan banyak pihak. Nah,
Siapa yang sudah menyampaikan ujaran kebencian?
Yang sudah melakukan provokasi.
Tadi disebut ada yang dari luar negeri.
Itu kan satu fakta-fakta yang semua orang bisa dengerin dari medsos.
Dan bukan hanya medsos.
Itu kan aparat kita, negara itu punya aparat keamanan.
Aparat intelijen dan lain sebagainya.
Yang mereka itu bekerja untuk itu.
Karena memang amanah dan tugas dan tanggung jawabnya seperti itu. Oleh karena
oleh karena itu negara memberikan satu respon

respon dari segi hukum
Dari segi politik, respon dari segi hukum, dan juga respon dari
Ini sebagian dari respon ya, baik Pak Yunanto.
Agar masyarakat itu juga merasa tenang.
Bahwa ini negara nggak diam.
Karena juga banyak menyampaikan kepada negara.
Itu kok negara ada perkembangan seperti ini kayaknya.
kayaknya apa namanya diam saja gitu
oke baik pak yunanto

kita siap menghadapi segala kemungkinan
itu kalau semua berjalan dengan apa
Ini negara hadir, kita siap menghadapi segala kemungkinan. Itu kalau semua berjalan dengan apa sesuai dengan komitmen dari ketentuan.
Yang berlaku ya everything semuanya akan baik-baik saja.
Pak Yunanto, terima kasih banyak.
Kita apresiasi waktu Anda dan juga berbagi perspektif.
Mudah mudahan nanti kita tunggu bagaimana kemudian respon ini dicerna oleh publik.
Dan bagaimana langkah Menko Polhukam berikutnya.
terima kasih banyak pak seri yunanto stafali menko paul hukam
Menko Polhukam.
Baik, kita lanjutkan sisa dialog ini dengan Bang Ferry dan juga Bang Abdul Manan.
Bagaimana kesimpulan dari Bang Ferry sendiri, bagaimana ke depan?
Saya pikir Pak Yunanto dan teman teman terlalu reaktif ya.
Satu misalnya isu pemakzulan.
Emang pemakzulan semudah itu disampaikan di luar negeri?
Mau dimakzulkan presiden langsung mau dimakzulkan.
Tidak, karena ada proses politik yang sangat panjang.
Kita punya konsep sistem presidensil.
Jadi jabatan itu sudah fix 5 tahun.
Kalau pemakzulan harus melanggar konstitusi dulu.
Nah, ini tidak mungkin.
Nah, reaksi reaksi reaktif ini yang mungkin ditampung agak berlebihan.
Harus diingat, selain yang di luar negeri kan kita punya banyak ulama yang juga karismatik.
Kan gunakan saja itu untuk menenangkan publik.
Jangan kemudian publik sudah tensinya turun, lalu dipanaskan dengan situasi seperti ini.
Medsos mereka dihadang.
Oke, Bang Abdul Manan, ini terakhir ya Bang Abdul Manan.
Singkat saja, apakah ini perlu dievaluasi lagi?
Memang ini sebagai satu bentuk yang cukup untuk ketertiban hukum?
Ya, kalau kami sih lebih mengingatkan efek samping yang mungkin muncul dari misalnya langkah-langkah politik seperti ini.
Dengan membentuk tim khusus yang mengawasi orang bicara.
Itu kan yang apa seperti ini apa?
Kita mengkhawatirkan efek trawl kalau di lautan itu.
Kita maunya menjaring ikan.
Tapi yang kena yang kecil-kecil juga.
Kalau yang kena misalnya yang melontarkan ujaran kebencian, ya kita sih bisa mengerti.
Asalkan diproses secara hukum yang benar.
Tapi kalau yang kena orang misalnya yang mengkritik pejabat, orang yang mengkritik pemerintah.
Itu kan akhirnya karena sering kali kepentingan keamanan nasional itu bisa mengalahkan apa, membahayakan kepentingan kebebasan.
Itu yang harus diawasi.
Ini masih rencana.
Menurut Bang Abdul Manan, apakah lebih baik dievaluasi saja?
Atau dipertimbangkan lagi atau bagaimana? Singkat saja.
Saya kira kebijakan yang dilakukan pemerintah itu harus dibuat sejelas mungkin agar membatasi eksesnya.
Saya bubarkan tim ini.
Bubarkan timnya, oke baik.
Melanggar konstitusi dan undang-undang.
Baik, baik. Kita tunggu apa kemudian setelah publik ada diskursus kan di publik ini mengenai apa yang saya Pak Wiranto, apakah ada perubahan atau tidak.
Kita akan nantikan seperti apa.
Terima kasih banyak Bang Abdul Manan.
terima kasih sudah hadir
bang ferry terima kasih sudah hadir di prime news malam hari ini
Kami akan segera kembali dengan informasi lain.